Penetapan calon gubernur Jawa Timur oleh KPUD, Khofifah Indar Parawansa, Senin pagi menghadiri silaturahmi Persatuan Perangkat Desa se-Jawa Timur di Sidoarjo.
Kofifah berjanji akan memperjuangkan nasib para perangkat desa.
Sementara Puti Guntur Soekarno memilih blusukan ke pasar tradisional untuk mengenalkan diri kepada warga Ngawi.
Jelang penetapan calon gubernur Jatim oleh KPUD Jatim, Bacagub Jawa Timur Khofifah Indar Parawansa terus melakukan upaya pendekatan dan mencari simpati masyarakat.
Di antaranya dengan menghadiri pertemuan silaturahmi Persatuan Perangkat Desa Indonesia, PPDI Jatim, yang diikuti oleh ratusan perangkat desa se-Jawa Timur yang digelar di sebuah hotel di kawasan Juanda, Sidoarjo.
Dalam pertemuan ini, Khofifah yang ditunjuk sebagai Dewan.

Berusaha meyakinkan upaya peningkatan kesejahteraan dan perekonomian masyarakat desa melalui berbagai kebijakan pemerintah pusat yang diperuntukkan bagi masyarakat desa.
Memang kemiskinan di Jawa Timur ini kan yang tinggi di pedesaan.
Nah, bagaimana kita tidak memberi ikan? Kalau PKH kan memberi ikan, kalau Rastra memberi ikan.
Tapi saat yang sama sudah harus ada pemberdayaan lewat elektronik warung gotong royong itu.
Sementara itu, ingin lebih dekat dengan masyarakat kecil.
Putih Guntur Soekarno, calon wakil gubernur Jawa Timur, melakukan aksi belusukan di pasar tradisional di Kota Ngawi.
Kedatangan ke pasar tradisional di Ngawi ini sebagai salah satu strategi pendekatan dengan para pedagang, khususnya di pasar-pasar tradisional.
Yang pertama ya tentunya strategi blusukan itu harus menjadi bagian, artinya langsung bertemu dengan masyarakat, langsung berhadapan dengan masyarakat.
Menggali aspirasi seperti hari ini saya datang ke pasar tradisional.
Salah satunya adalah bagaimana kita.
Mengakselerasi ekonomi kerakyatan.
Dalam kunjungannya ke Kota Ngawi, Putih juga mengikuti jalan sehat di alun-alun Kota Ngawi dengan ribuan warga Ngawi.